Dalam konferensi pers yang digelar pada Selasa sore di Bareskrim Polri,
Doni Salmanan menyampaikan permintaan maafnya kepada masyarakat.
Terutama terhadap para korbannya.
Doni Salmanan juga mengimbau untuk para trader.
Agar berhati-hati dalam berinvestasi.
Agar tidak menjadi korban penipuan investasi.
Tersangka kasus penipuan investasi.
Dari hasil kekalahan para member yang berafiliasi dengannya.
Dalam melakukan trading.
Hingga saat ini Bareskrim Polri telah menyita 97 item aset Doni Salmanan.
Berupa tanah, rumah, kendaraan, hingga barang-barang mewah.
Dengan total mencapai 64 miliar rupiah. Besar harapan saya masyarakat Indonesia bisa memaafkan semua kesalahan saya. Kemudian yang kedua, saya ingin juga memohon doanya kepada teman-teman semuanya di seluruh masyarakat Indonesia ini agar sanksi terhadap saya bisa diringankan. Kemudian juga untuk masyarakat Indonesia untuk berhati-hati.